Gala Sky Andriansyah, putra semata wayang dari mendiang Vanessa Angel dan Febri Andriansyah,
Kondisi kesehatannya dinyatakan membaik usai dirawat di rumah sakit.
Gala pada Senin pagi telah dibawa keluarganya menuju Jakarta.
Gala Sky Andriansyah dibawa oleh keluarga ke Jakarta menggunakan penerbangan pertama.
Melalui Bandara Juanda Sidoarjo, Jawa Timur pada Senin pagi.
Keberangkatan Gala menuju Jakarta ini juga didampingi sejumlah sahabat dari Febri Andriansyah.
Gala diizinkan ke Jakarta setelah pihak Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Menyatakan kondisi kesehatannya telah membaik.
Sehari sebelumnya, Satlantas Polres Jombang menyerahkan sejumlah barang milik mendiang Vanessa Angel.
Dan suaminya yang ditemukan di lokasi kecelakaan di Tol Jombang Mojokerto kepada pihak keluarga.
Barang yang diserahkan berupa tas ransel.
Koper berisi baju, dompet, dan ponsel diterima dua adik kandung Febri Andriansyah.
Di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur pada Minggu malam.
Adapun barang milik Tubagus Jodi, pengemudi mobil Vanessa, masih disita polisi sebagai barang bukti.